Ya, dari Kendari kita ke Bogor.
Terkait penetapan AB dosen IPB yang menjadi tersangka dugaan rencana rusuh aksi mahasiswa.
Pihak IPB menyatakan yang bersangkutan kini sudah tidak mengajar lagi.
Namun untuk keputusan status pegawai, IPB masih menunggu kepastian hukum.
Saat ini IPB juga tengah berkonsultasi dengan Polda Metro Jaya.
Mengenai status tersangka AB untuk menentukan status hukumnya.
Selain itu, IPB juga belum memutuskan untuk memberi bantuan kepada tersangka.
Karena bantuan hukum kepada pegawai IPB hanya diberlakukan selama dalam tugas.
Sementara kasus yang dihadapi AB merupakan masalah pribadi.